Selain kasus dugaan penodaan agama, Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri menetapkan pasal baru.
Yaitu pasal dalam Undang-Undang ITE pada kasus yang menjerat pimpinan Pondok Pesantren Al Zaytun Panji Gumilang.
Hal tersebut merupakan hasil dari gelar perkara.
Yang disampaikan Dirtipidum Bareskrim Polri Brigjen Djuhandhani Rahardjo pada Kamis siang.
Selain menerapkan sangkaan pasal baru, penyidik juga memeriksa 4 mantan pengurus Pondok Pesantren Al Zaytun dan 10 saksi lainnya.
Penyidikan yang dilaksanakan oleh penyidik dalam hal ini Kasubdit 1 dan Kasubdit 1 Tipidum menemukan sebuah tindak pidana baru.
Yang kita nyatakan baru yaitu tentang Undang-Undang IT.
Di mana ini juga kita masukkan dalam SPDP yang dilayangkan kepada kejaksaan.